Polri akan menindak tegas jika ada penimbunan obat-obatan, alat medis, dan bahan kebutuhan pokok di tengah pandemi COVID-19.
Hal ini disampaikan Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri Brigjen Pol Rusdi Hartono.
Senin sore di Istana Kepresidenan Jakarta.
Ia menyebut saat ini sedang marak kenaikan harga dan kelangkaan sejumlah obat-obatan, bahan pokok, dan alat medis seperti oksigen.
Kenaikan harga terjadi di tengah pandemi akibat adanya pedagang yang melakukan penimbunan dan mencari keuntungan pribadi.
Polri pun meminta warga turut berperan aktif dengan melapor jika menemukan harga yang tidak masuk akal.
Situasi sulit ini jangan dimanfaatkan oleh pihak mana pun untuk mencari keuntungan.
Jangan menimbun, jangan berspekulasi terhadap situasi sulit sekarang ini.
Karena yakinilah Polri akan melakukan tindakan-tindakan yang tegas terhadap segala perilaku-perilaku yang merugikan masyarakat banyak.
Hanya untuk kepentingan pribadi.
Sekali lagi, yakini Polri akan melakukan tindakan tegas terhadap Menjawab pertanyaan Bapak Ibu.
Sementara itu, Menteri Kesehatan Budi Gunadi menjelaskan,
Produksi oksigen di Indonesia sebelumnya lebih banyak digunakan untuk industri.
Yaitu 75%.
Atau 640 ribu ton.
Adapun di sektor kesehatan,
Kapasitas produksi nasional hanya 25%
Atau 181 ribu ton per tahun.
Namun Budi menegaskan.
Saat ini 90% produksi oksigen telah dialihkan untuk sektor medis.
Hal itu dilakukan sebagai jawaban atas minimnya ketersediaan oksigen.
Di tengah lonjakan jumlah kasus positif COVID-19.
Kami sudah mendapatkan komitmen dari Kementerian Perindustrian.
Kita sudah koordinasi.
Dengan Menteri Perindustrian.
Agar konversi oksigen dari industri ke medis diberikan.
Sampai 90%.
Jadi sekitar 575 ribu ton per tahun produksi oksigen dalam negeri.
Akan dialokasikan untuk medis.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi bahkan menjanjikan impor oksigen.
Akibat kelangkaan oksigen dalam negeri.
Jumlah kasus positif COVID-19 terus meningkat.
Hingga menembus lebih dari 2 juta kasus.
Hal ini membuat masyarakat panik.
Melihat fasilitas kesehatan penuh dan timbul fenomena panic buying.
Pengamat kesehatan Hasbullah Tabrani meminta masyarakat tidak panik.
Karena akan menurunkan daya tahan tubuh.
Obat ivermectin, obat antibiotika yang kita tidak perlu.
Tidak perlu dikonsumsi.
Sebuah sikap berlebihan selalu tidaklah baik.
Tanyakan ahlinya, siapa ahlinya, para dokter.
Tanyakan ahlinya, apa kata ahlinya kita dengar.
Insya Allah kalau kita mendengar suara para ahli.
Insya Allah kita bisa sembuh.
Hasbullah juga meminta warga tidak sembarangan membeli obat.
Tanpa anjuran dokter seperti di marketplace.
Tim Liputan, CNN Indonesia.